Jaksa Agung M. Prastyo mengapresiasi keterangan pers yang diberikan Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono terkait dokumen TPF kasus kematian Munir.
Pasca penjelasan SBY Selasa kemarin, Jaksa Agung mengklaim mulai menemukan titik terang dalam pencarian dokumen TPF.
Namun Prasetyo juga meminta waktu untuk melakukan penelusuran.
Serta melakukan koordinasi dengan SBY dan beberapa pihak terkait. Jadi tidak disembunyikan kan, semua transparan. Ya. Untuk pemerintahan sekarang mengatakan bahwa dokumen itu tidak ada. Nah, Pak SBY sudah berikan penjelasan kemarin, itulah makanya perlu kita follow up seperti apa nanti. Ya. Intinya kalau dokumen yang asli sudah ditemukan, kita akan segera pelajari untuk menentukan sikap dan langkah kita selanjutnya seperti apa. Dalam dokumen hasil investigasi tim pencari fakta
Proses hukum. Padahal hasil laporan TPF tidak bisa dijadikan bahan penuntutan.
Meski bisa digunakan sebagai langkah awal penyelidikan. Dokumen TPF sendiri.
Laporan TPF itu kan bukan laporan pro justisia. Ya. Selanjutnya di mana Mabes Polri kemudian menindaklanjuti itu adalah pro justisia. Buat saya ironinya hanya ketika Pak SBY berkuasa pada masa lalu itu tidak pernah dibuka, dan ketika sudah tidak berkuasa itu dibuka dalam konferensi pers tadi dengan misalnya menyebut nama-nama yang selama ini orang tidak mengetahui.